Yang menjadi prioritas evakuasi adalah warga yang sedang sakit, perempuan, dan anak-anak.
Serta sejumlah warga binaan dan petugas lapas.
Tim SAR Manado juga telah mengerahkan perahu karet.
guna menyisir sejumlah wilayah di Pulau Tagulandang.
Untuk mencari warga yang melakukan evakuasi mandiri.
Tim SAR juga akan menambah personel dan perahu karet.
Sejumlah warga Pulau Tagulandang tertahan belasan jam di atas kapal di Pulau Siau.
Setelah kapal yang dinaiki dari Pelabuhan Manado tidak bisa berlabuh.
Akibat erupsi Gunung Api Ruang.
Para penumpang menerima bantuan dari agen kapal.
Pemerintah, dan komunitas di Pulau Siau.

Sitaro, Sulawesi Utara. Ancaman pada
Seharusnya ada 11.000 warga yang
Evakuasi. Data ini terbagi dalam
Sedang, dan tinggi. Risiko.
Tinggi itu ada sekitar 1.500.
Ini masih kita koordinasikan.
Evakuasi mandiri, jadi kita masih belum bisa.
Apakah yang 1.500 ini dari
Statis kita sudah keluar dari radius
Sedangkan kalau kita hitung sampai
Kita akan tanyakan kepada jurnalis Kompas TV.
Yanemi Kesingal di Kepulauan Sitaro.
Bagaimana aktivitas pagi hari ini Gunung Ruang?
Dan apakah evakuasi terhadap
Berada di Desa Apengsala.
Lokasi tempat saya melaporkan.
Telah didirikan posko utama.
Dan juga pusat bantuan logistik.
Hari ini setidaknya sudah hari keempat.
Pasca erupsi pertama kali.
Dan pemerintah telah melakukan.
Proses evakuasi ini terhadap warga.
Seluruhnya ke tempat yang lebih aman.
Yang juga memang masuk dalam zona bahaya.
Kawah Gunung Ruang ini sendiri.
Setidaknya ada 10 desa.
Untuk segera melakukan evakuasi.
Dan saat ini pemerintah mendirikan.
Berada di Pulau Tagulandang.
yang lokasinya di atas dari radius 6 km.
Yang artinya bahwa posisi tersebut.
Relatif aman bagi masyarakat.
Atau pengungsi yang terdampak dari.
Dan kami informasikan juga bahwa
Di posko-posko yang disiapkan.
Aktivitas dan fasilitas yang ada.
Pemerintah setempat bersama stakeholder terkait.
Untuk melakukan upaya penanganan.
Kebutuhan-kebutuhan dasar lainnya seperti.
Bagi anak-anak bayi dan orang tua.
Dievakuasi di tiga zona yang.
Berbeda begitu ya, zona ringan.
Sedang dan tinggi. Dan apakah
Kabupaten Kepulauan Sitaro bahwa
Memang untuk proses evakuasi.
Desa yang saya sebutkan tadi.
Pengungsi yang dievakuasi dengan.
Di mana di sana ribuan warga
Mulai dari perempuan, anak-anak.